Dan Kepegawaian Negara mengumumkan aturan baru tentang hasil tes seleksi calon pegawai negeri sipil 2018.
Aturan ini tertuang dalam Peraturan Menteri PAN nomor 61 tahun 2018.
Hal ini dilakukan setelah banyak peserta tes yang tidak lolos pada tahap seleksi kemampuan dasar.
Padahal di sisi lain pemerintah membutuhkan banyak pegawai baru untuk memberi pelayanan publik dengan baik.
Sekitar 2,8 juta orang mengikuti tes seleksi CPNS 2018.
Yang dimulai sejak bulan Oktober lalu.
Tahun ini pemerintah membuka sekitar 23.000 formasi dari berbagai departemen.
Kebutuhan pegawai terbanyak berasal dari sektor kesehatan dan pendidikan.
Sayangnya peserta tes calon pegawai yang lolos seleksi kemampuan dasar jumlahnya sangat sedikit.
Di area pusat jumlah peserta yang lolos sebanyak 12,5%.
Di area barat hanya 3,7%, sedang area tengah 2,2% dan timur 1,4%.
Guna mengisi formasi yang kosong, pemerintah akhirnya memutuskan menggunakan sistem ranking.
Dengan aturan ini.
Nantinya para peserta yang memiliki nilai total SKD minimal 200.
Memiliki kesempatan untuk dapat mengikuti tahapan selanjutnya, yaitu tes SKB.
Formasi untuk calon SKB, calon peserta SKB, dan di dalam formasi ini sudah ada 3 yang lulus passing grade, maka kemudian tidak diambil dari ranking di bawahnya, karena sudah cukup. Tapi kalau dari satu formasi itu ada satu yang lulus passing grade, maka kemudian diambil 2 di bawahnya, supaya untuk mencukupi 3.
Tapi antara 1 dan 2 ini dalam kelompok yang berbeda.
Jadi kalau satu ini nanti lulus, ya sudah yang dua ini tidak masuk gitu.
Kalau tidak ada yang lulus passing grade, maka yang diambil 3 dari bawah.
Dan mereka akan bersaing di antara mereka sendiri.
Urutan ranking peserta akan diproses menggunakan aplikasi khusus.
Kepala Badan Kepegawaian Negara Bima Haria Wibisana mengatakan,
Untuk menjaga asas keadilan kelompok passing grade dan kelompok optimalisasi.
Ranking akan diuji terpisah.